Sudah bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan.
Reza, bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi di lokasi Anda berada saat ini?
Ya, Maggie, hari pertama tahun 2020, beberapa wilayah di daerah Jakarta mengalami banjir di beberapa titiknya.
Dan juga mengganggu mobilitas dan juga aktivitas warga.
Di pintu air Manggarai di tempat saya melaporkan sendiri.
Ini ketinggian air mungkin jika dapat Anda lihat di belakang saya, ini sudah mencapai 900 cm.
Artinya ini sudah memasuki siaga 2, di mana normalnya sendiri ini mencapai 600 cm.
Dan berdasarkan keterangan dari pihak pintu air Manggarai, disebutkan bahwa untuk kondisi pintu air Depok sendiri.
Sudah mencapai 270 cm atau mencapai siaga 3.
Dari pintu air Depok menuju ke pintu air Manggarai, ini diprediksi air mencapai pintu air Manggarai ini sekitar 3 jam.
Artinya sekitar pukul 3 sore air kiriman dari Depok ini akan mencapai ke daerah Jakarta.
Sedangkan untuk Katulampa sendiri berdasarkan informasi kami mendapatkan keterangan dari pintu air Manggarai.
Ini ketinggian air sudah mencapai 170 cm, artinya sudah mencapai siaga.
2. Dan prediksi laju air dari Katulampa menuju Jakarta ini sekitar 6 jam, artinya akan mencapai Jakarta sekitar pukul 6 sore.
Dan artinya memang tadi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga sempat mengunjungi daerah Pintu Air Manggarai ini.
Untuk melakukan peninjauan terhadap ketinggian air dan juga melakukan instruksi ke jajaran bawahannya.
Terhadap masalah banjir yang terjadi di daerah.
Jakarta.
Dan Anies juga mengatakan bahwa warga DKI Jakarta ini dapat menelepon ataupun menghubungi call center 112 dalam permasalahan banjir ini.
Dan juga Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menginstruksikan jajaran bawahannya untuk masuk pada hari ini.
Agar untuk mengkoordinasikan permasalahan banjir ini di tingkat jajaran terbawahnya.
Jadi untuk dari RW, RT ini dapat langsung berkoordinasi kepada lurah dan juga lurah ini.
Juga dapat berkoordinasi dengan BPBD agar mendapatkan bantuan yang sudah cukup.
Dan berdasarkan keterangan ini sendiri kami mendapatkan keterangan bahwa daerah yang terparah adalah di daerah Jakarta Timur.
Berdasarkan keterangan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, ini ada 15 titik banjir.
Ada 11 titik banjir maksud saya di daerah Jakarta Timur dan juga melanda sekitar 15 RW yang ada di daerah Jakarta Timur.
Dan berikut, Maggie, saya putarkan pernyataan dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Terkait penanganan masalah banjir di Jakarta.
Saya menghimbau kepada seluruh masyarakat di daerah aliran sungai untuk mengantisipasi air kiriman.
Di pintu air Depok saat ini sudah siaga 3, ketinggiannya 200.
Diperkirakan akan sampai di Jakarta pada pukul 3 sore.
Karena itu seluruh warga.
Ini sekarang sekitar jam 9 pagi, supaya siap antisipasi yang berada di daerah aliran sungai.
Kemudian 9 jam kemudian dari sekarang, jadi kira-kira jam 6 sore.
Diperkirakan air dari daerah pegunungan yang di pintu air Katulampa tingginya sudah 100.
Artinya sudah siaga 2.
Ini akan sampai di Jakarta sekitar pukul
ya megi demikian pernyataan
Ya, Maggie, demikian.
Pernyataan dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan selain itu juga untuk mengantisipasi terjadinya luapan air di daerah pinggiran sungai.
Pihak Pemprov DKI Jakarta juga sudah menerjunkan beberapa petugas terkait.
Di beberapa titik daerah pinggiran sungai.
Untuk mengantisipasi air kiriman dari beberapa pintu air seperti Depok maupun Katulampa yang tadi dijelaskan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, Maggie.
Ya Reza, tadi kami juga sudah mendengar.
Itu adalah imbauan dari Anies Baswedan.
Apakah dia juga sudah menyampaikan kenapa bisa terjadi banjir yang begitu meluas di Jakarta?
Ya, Maggie, tadi memang sempat Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sempat mengungkapkan sedikit.
Memang untuk curah hujan di Jakarta, khususnya di barat Pulau Jawa ini memang intensitas curah hujannya ini begitu tinggi.
Di mana hujan sendiri terjadi sejak kemarin sore hingga pagi ini masih belum berakhir.
Di mana saat ini sudah mulai gerimis namun tetap berkontribusi dalam bertambahnya air ataupun banjir yang ada di daerah Jakarta.
Dan dia mengatakan bahwa mereka tidak bisa mengontrol curah hujan, namun mereka bisa mengontrol bagaimana penanganannya.
Oleh karena itu fokus di Gubernur DKI Jakarta adalah bagaimana untuk mengontrol penanganan imbas dari banjir yang terjadi.
Di daerah Jakarta seperti yang tadi saya sebutkan adalah untuk berkoordinasi kepada jalan ke bawahnya.
Jajaran bawahnya bahwa hari ini seluruh jajaran bawah dari Pemprov DKI Jakarta harus masuk dan mengunjungi beberapa daerah yang mengalami rawan ataupun yang sedang mengalami banjir.
Dan demikian juga dia menggerakkan beberapa alat berat seperti pompa, lalu juga jika Anda dapat lihat di belakang saya ada eskavator.
Ini alat-alat berat yang digunakan untuk pengoptimalan ataupun untuk mengontrol.
Meminimalisir ataupun mereduksi dari imbas dari banjir.
Namun jika menilik pernyataan Anies sebelumnya bahwa memang permasalahan ataupun yang menjadi permasalahan utama dari akibat banjir Jakarta ini adalah curah hujan yang begitu tinggi sejak kemarin sore.
Terima kasih Reza atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.